Puluhan pemuda pecinta HP jadul Minggu siang memamerkan ratusan koleksi HP di Pendopo Alun-Alun Gresik.
Dalam pameran ini, berbagai merek HP dengan desain lama yang pernah beredar diperkenalkan untuk mengajak warga bernostalgia.
Ribuan HP jadul dari berbagai bentuk dan merek, dari yang berantena, berlayar hitam putih hingga berwarna ini.
Memenuhi sudut pendopo alun-alun Gresik.
Ratusan HP yang sudah tidak diproduksi dalam kurun waktu 25 hingga 30 tahun terakhir ini dipamerkan.
Oleh pemuda pecinta HP jadul dari sejumlah kota.
Selain produk HP yang pernah meramaikan.
Pasar seluler di Indonesia, sejumlah alat telekomunikasi dari masa peperangan seperti radio juga dipamerkan.
Uniknya, meskipun lama atau jadul, semua alat komunikasi ini masih bisa berfungsi.
Pameran ini sengaja digelar selain mengajak warga untuk bernostalgia.
Para pecinta HP jadul juga ingin memperkenalkan bahwa HP jadul ternyata masih diminati warga hingga kini.
Tujuan kami mengadakan kopdar itu selain kumpul-kumpul.
Silaturahmi.
juga temukan dengan teman teman
Memperkenalkan bahwa HP jadul ini masih eksis, masih ada.
Dan masih bisa digunakan normal, masih digunakan teman-teman untuk telepon dan SMS sehari-hari.
Dengan keunikan berbagai macam HP ini, pameran pun menjadi hiburan tersendiri bagi warga.
Selain dipamerkan, para pengunjung juga tertarik dengan salah satu koleksi.
Bisa membelinya dengan harga relatif murah dari 100.000 hingga 1 juta rupiah tergantung keunikannya.
Miftahul Arif, Gresik.